assalamualaikum pak ustadz
Pak Ustadz, kita mau terawih di mana, Pak?
Kita terawih ke Cibatu.
Cibatu. Cibatu.
Cibatu kan jauh.
Pak Ustadz, Cibatu kan jauh.
Pak Ustadz, kenapa nggak sholat di musola kita aja,
tapi kita gak usah latih musalah kita pak ustadz
Emangnya lampunya sudah menyala lagi?
Cuma kan lagi lobet.
Bilang aja nggak punya kuota.
Kayaknya ini udah adan.
Sok, sok, sok.
Birahmatika ya arhamar rahimin.

Ih.
Birahmatika ya arhamar.
Alhamdulillah, mari kita berbuka.
Yuk, selamat berbuka.
Buat musola kan listriknya mati.
Kita sholat tarawih di rumah aja.
Kita nggak usah terawih aja dulu, Mak.
Libur dulu ya.
Tut, kita terawih di mana ya?
Apa di rumah aja berduaan?
Terawih di musola aja, Mams, rame-rame.
Ih, si Tuti mah.
Musola itu listriknya lagi mati, gelap gulita.
Moms, yang namanya mau ibadah itu nggak boleh ada alasan.
Kalau mati lampu, kalau gelap, kita itu tinggal pakai obor.
Lagian kan kalau ketemu sama Kang Kusoy gelap-gelap.
kita bisa berbuka
Heh, itu buktinya kamu ibadah ada alasan yang mau ketemu sama Kusoy.
Her moms, Moms tenang aja.
Aku tahu kok kalau di musola itu nggak boleh deket-deket sama Kang Kusoy.
Palingan juga aku cuma mau curi-curi pandang.
Curi-curi pandangnya matanya kayak orang cacingan gitu, kriep, kriep, kriep gitu.
Bukan, Moms. Begini nih.
Nanti teh sholat taraweh gimana?
Rakaat 4 kali salam.
Enggak, maksud Sobri lampu musola kan mati.
Apa kita sholat tarawih di Cibatu?
Ya, malam ini kita sholat tarawih di Cibatu aja.
Pak, nanti kita teh terawihnya di mana?
Ya di musola atuh.
Waalaikumsalam. Ya. Pak. Ya. Pak. Pak Ustadz, kita mau terawih di mana, Pak?
Kita terawih ke Cibatu.
Cibatu. Cibatu di mana, Mam?
Cibatu kan jauh.
Pak Ustadz, Cibatu kan jauh.
Pak Ustadz, kenapa nggak sholat di musola kita aja tuh, Pak Ustadz?
Ustaz.
Musola kita, Pak.
Memangnya lampunya sudah menyala lagi?
Kalau belum, bagaimana kita bisa sholat berjamaah?
Kita bikin terang musolanya.
benar pak ustadz
iya pak ustadz
Iya.
Benar, benar Pak Ustadz.
Ya Pak Ustadz. Kita sanggup. Kita sanggup.
Insya Allah, Pak Ustadz, insya Allah. Iya, Pak Ustadz.
Kita sanggup Pak Ustadz.
Pak Ustadz.
Kita sanggup, Pak Ustadz.
Insya Allah sanggup, Pak Ustadz.
Sebagai pemimpin kalian, saya merasa terharu.
Terharu dengan semangat dari warga saya.
Pelihara terus semangat ini.
Pelihara terus kepedulian ini.
Kalau bukan kita yang memelihara musola, siapa lagi?
Kalau bukan kita yang membangun musola, siapa lagi?
Kalau bukan kita yang meramaikan musola, siapa lagi?
Lampu emergency kita mana?
Kok gak ada, Pa?
Kan kita punya dua.
Papa baru ingat.
Ada satu lagi ya?
Kayaknya di lemari papa deh.
Bentar ya, Debbie.
Emergency lamp yang ada di kamar kamu mananya?
Musola mati lampu ya. Iya, Papi. Ada berkahnya.
Lampu teh nya. Iya, Wak. Takutnya ada yang
Koslet. Sepertinya begitu.
Kita udah jalan-jalan nih.
Pak Ustadz, kamu ngomong kayak begitu. Udah, kok bercanda.
Ya udah, kita sekalian jemput Bu Yola ya, In.
Ini teh harusnya disiapin lampu emergensinya.
Jadi kalau ada mati lampu seperti ini mendadak.
Ini mah masih gelap.
Masih susah melaksanakan sholat tarawih.
Tenang, Pak Ustadz.
Masih ada cara lain.
Yang tadi ke sini naik motor ada?
Motornya dibawa ke sini.
Diarahkan ke pintu musola.
Biar ada penerangan ke dalam musola.
Sok atuh Mang diambil motornya.